Ia bisa menciptakan lapangan kerja bagi warga setempat.
Sebelum pandemi COVID-19, Haris bisa memproduksi rata-rata 300 sampai 450 kodi sandal sehari.
Walaupun betul adanya itu pasti manajemen yang paling pertama tahu.
Bukti sejarah lainnya jika Kampung Ketandan ini telah ada sejak masa lampau adalah
Karena aturan-aturan yang dibuat oleh pemerintah.
Satu-satunya rekomendasi lainnya adalah menteri mempertimbangkan dampak komunitas.
kecuali harus melakukan yang izin dulu
Sintayong ini banyak memilih pemain muda di timnas.
Presiden Jokowi pun membenarkan isu putra bungsunya itu terjun ke dunia politik.
Jauh di atas dividen tahun lalu 146.
Mbak Mei ya, kemudian.
Tergantung, oh ini yang mirip nih kucing saya yang di rumah kayak gini.
Artinya 5 tahun kemudian ditentukan di situ berarti November ya, November 2 tanggal 28 itu.
Tampil sesempurna mungkin layaknya perempuan menjadi kebanggaan bagi setiap lengger.
Jadi kombinasi antara fighting spirit yang luar biasa dan faktor keberuntungan.
Kalau atau enggak dijadikan tempat paguyangan badak.
Dan hasilnya disosialisasikan melalui notifikasi aplikasi maupun berbagai media sosial.